Lagi bulan depan, oke? Selamat ya. Dah. Kerjaan tante tuh.
Gue gak tahan, Bay. Dia itu gak waras.
Aku udah gak tahan sama pekerjaan kayak gini.
Rasanya ingin sekali aku melepaskan pekerjaan ini.
Lepas dari kerjaan ini.
Terus kamu mau hidup dari mana?
Cari kerjaan sekarang gak gampang, Man.
Kita ini cuma lulusan SMP.
Paling-paling kita juga jadi tukang sapu.
Tapi kadang hatiku berontak.
Nikmatin aja dulu sementara.
Aku akan pulang ke kampung.
Sesuatu nggak buat keluargamu?
Buat emak dan Ratih.
Kamu siapin aja uangnya.
Kamu ke mana aja sih?
Udah 3 hari ini.
Kamu nggak kelihatan.
Saya juga kangen sama tante.
Tapi berapa hari ini.
Saya kurang enak badan, Tante.
Aku bawain kamu buah ya.
Biar kamu cepat sembuh.
Tapi jangan sampai ngerepotin ya.
Buat kamu aku gak pernah ngerasa direpotin.
Sampai ketemu nanti ya.
Papa udah siap? Siap.
Siapa yang kamu telepon?
Udah kangen sama kita.
Tadi Ibu titip salam buat Papa.
Tadi aku yang salah, semuanya aku yang
Saya sudah peringatkan berkali-kali. Jangan sekali.
emang oakeng tak tahan juga
Luar biasa. Dapat.
Cuma kita ikut arisan ini.
Dan bayar.
Mahal. Ya, Herman memang hebat. Padahal
Capek loh. Sebelum sama kamu kan aku pakai dulu. Apa? Kamu jadi dia ketemu.
Duluan, baru dia ke tempat aku. Pantesan aja dia tuh nggak semangat.
Lagi. Kurang ajar. Oh, nggak salah dong. Aku
Bayar dia lebih mahal.
Suka-suka dia kok.
ini tinggal aja untuk taksip kok
apa yang terjadi
hehhh ya allah
Kamu jangan kurang ajar ya.
Saya kan juga ikut bayar di arisan.
Apa salah kalau saya menang?
Saya nggak pernah berharap nama Tante.
Keluar dalam arisan itu.
Kamu jangan pergi, Herman!
Kamu tega sekali, Herman.
Saya kan sudah lama merindukan kamu.
Mampus kamu, Herman.
Kamu pikir kamu udah hebat?
Maafkan saya, Tante.
Dulu saya memang suka sama kamu.
Tapi kamu terlalu angkuh.
Dan sekarang saya jijik sama kamu.
Kerjaan kayak kita sekarang ini.
Emang gampang cari duitnya.
Resikonya juga banyak.
Aku digebukin kayak maling.
Kejadiannya itu begitu cepat.
Kamu harus pastiin dulu.
Sebelum kamu pergi kencan sama tante-tante girang itu.